dan dari situ mereka akan tahu dan juga diharapkan mereka akan terbantu
Itu bukan asal istilahnya ngomong aja di depan mic ya.